Ya, Papa masih harus terus dirawat, dia harus banyak istirahat.
Rencananya mau segera dioperasi dia, no. Ah.
Oh ya no, tadi malam mama itu mimpi.
Sayang, aku minta maaf ya.
Kamu jangan marah ya sama aku.
Isi dan tanda tangan.
Setelah itu kamu pergi dari rumah ini.
Aku nggak mau lagi lihat kamu di sini.
Gak mau.
Sayang, kamu dengerin aku, sayang.
Aku gak mau pisah sama kamu.
Aku gak mau kita cerai.
Kamu tahu aku sayang banget sama kamu.
Jangan suruh aku pergi, sayang.
Pergi dari rumah ini.
Pulang ke rumah orang tua kamu.
Aku gak mau lagi lihat kamu ada di sini.
Cinta sama kamu. Elsa! Pergi dari rumah ini. Pergi! Bawa ini. Isi dan tanda tangan.
Papa gimana, Ma? Ya, Papa masih harus terus dirawat.
Baik-baik aja kan? Maaf, Ma. Aku sama Elsa sebentar lagi harus bercerai, Ma. Apa? Kamu mau bercerai? Kenapa, Noh? Kenapa? Aku minta maaf. Aku udah gak sanggup, Ma. Udah terlalu banyak kebohongan yang Elsa bikin buat aku, Ma. Gini aja. Aku urus dulu semuanya di sini biar semuanya selesai. Habis itu aku akan
Sebentar, mereka udah bertengkar.